Mas, aku habis jenguk Elsa.
Bareng sama mama sama papa.
Dan sekarang kondisi mental Elsa lagi.
Mas, aku harus gimana, Mas?
Apa yang udah aku lakuin ini salah, Mas.
Ini kasihan mama sama papa, aku harus gimana, Mas?
Kamu gak boleh mikir kayak gitu ya.
Apa yang kamu lakuin ini gak ada salahnya.
Apa yang kamu lakukan itu udah benar ya.
Jangan pernah mikir kalau diri kamu salah.
Udah, jangan sedih lagi.
Udah, sekarang kamu diem di sana ya.
Nurut aja sama saya, diam di sana.
Ren, saya telat ke kantor, ada hal penting.
Kamu handle meeting dulu ya.
Assalamualaikum Pak Bakti.
Saya mau ketemu.
Ya, melanjutkan soal.
Kasus pencarian tentang anak saya.
Aku akan perjuangkan kebenaran ini habis-habisan.
Aku akan upayakan.
Aku harus segera ketemu dengan Pak Bakti.
Ini nggak boleh tunggu lagi.
Secepatnya identitas Rena sampai terbukti.
Biar aku tidak selama ini menduga-duga terus.
Barang-barang Elsa.
Mending aku balikin dulu.
Barang barang Elsa.
Ke rumah papa sama mama Surya. Pak Surya dan Bu Sarah.

Sementara Ibu Elsa akan didampingin.
Dan dukungan keluarga sangat diperlukan.
Ya Allah, anakku Elsa.
Kenapa jadi begini sih?
Mama tenang ya.
Kalau bisa Pak Surya dan Bu Sarah bicara dengan Pak Nino.
Untuk bagaimana baiknya memecahkan masalah mereka.
Agar tekanan psikologis Bu Elsa berkurang.
Supaya tidak terjadi hal-hal yang tidak diinginkan.
Ya Pak, kami akan usahakan.
Sebaik mungkin. Kami akan dukung.
Iya, Pak. Kami rasa itu adalah jalan yang terbaik.
Untuk Bu Elsa saat ini.
Benar kan, Pak?
Gue harus segera kasih tau Martin nih.
Soal status Ricky yang udah jadi tersangka.
Kayaknya Om harus segera cari pengacara deh, Om.
Tadi kata polisi.
Kalau kondisi Ricky udah stabil.
Dia bakalan ditahan, Om.
Karena Ricky sekarang.
Statusnya udah berubah jadi tersangka.
Dari tadi sikap Ricky bener-bener nggak kooperatif.
Dia terus-terusan tanya.
Dan bilang mau ketemu sama Elsa.
Ini makin bahaya buat Ricky, Om.
dia juga cemas om
Bisa-bisa hukumannya makin berat.
Om nanti akan carikan pengacara untuk Ricky.
Yang mau aku sampaikan ke Om.
Makasih banyak informasinya ya.
Kamu benar-benar keterlaluan.
Aku cemas banget dengan keadaan Elsa.
Sebenarnya aku mau Elsa dihukum.
Supaya dia tuh sadar.
Tapi aku gak bisa.
Aku kasihan sama kondisi Elsa sekarang.
Apalagi kondisi mentalnya.
Berikan jalan terbaik untuk keluargaku ya Allah.
Kamu kok bisa?
Bisa ada di sini, Mas?
Kamu nyuruh aku tunggu di sini.
Karena kamu mau datang ya.
Saya tahu di telepon tadi kamu lagi sedih.
Saya tahu kamu pasti butuh saya.
Saya kan sudah komitmen sama diri saya sendiri.
Saya akan usahakan selalu ada buat kamu.
Gak usah sedih lagi ya.
Aku mungkin sedih karena mikirin Elsa sih.
Aku sebenarnya gak tega tau, Mas.
Karena aku ngerasain apa yang Elsa rasain.
Mau diceraiin sama suaminya.
Rasa hancurnya seperti apa.
Tapi ternyata kondisi Elsa.
Gak sanggup untuk terima itu semua.
Sampai akhirnya Elsa harus minum obat-obatan.
Dan harus ditemani sama psikiater.
Dan malah dia gak mau, Mas.
Dia gak mau terima itu semua.
Dia lebih baik mati.
Sepertinya Andin belum benar-benar lega.
Gue harus bikin Andin senyum lagi.
Sebenarnya Elsa itu memang pantas.
tapi dia juga gak mau menangis lagi ya

Ya ternyata memang.
Dia selemah itu.
Walaupun dia penuh drama dan penuh kebohongan.
Tapi sebenarnya dia tuh.
Hancur, Mas, di dalamnya.
Udah, sekarang kita doakan aja.
bisa cepet membangun elsa
bisa cepet membangun elsa
Sehat.
bisa cepet membangun elsa
Baik, nggak stres.
bisa cepet membaik gak stress
Supaya dia bisa sadar.
Dan bisa jera.
Dengan hukuman ini.
Tidak mengulangi kejahatan yang dia perbuat.
Ya. Makasih ya. Iya, sama-sama.

Aku beruntung toh, Mas.
Allah ngasih lebih loh, Mas.
gak punya suami saya dong
Gak punya suami saya dong.
Udah gak usah nangis ya.
Simpen. Air matanya mahal.
Jangan menangisi sesuatu.